Kini Indonesia kembali meraih kabar baik dan pengakuan dari dunia internasional setelah kenaikan peringkat utang tersebut.
Apa dia? Ini sentimen positifnya.
Datang dari survei terbaru yang dilakukan United Nations Conference on Trade and Development.
Yang menempatkan Indonesia di peringkat 4 sebagai negara tujuan investasi yang prospektif pada 2017 hingga 2019.
Indonesia mengalami kenaikan 4 peringkat dari laporan Global Investment Report sebelumnya.
Hasil survei tersebut menyebut para pebisnis semakin optimistis dengan pertumbuhan investasi di wilayah Asia Tenggara.
Seperti Indonesia, Vietnam, dan Singapura.
Dan berikut kami tampilkan 5 negara yang meraih persentase respon tertinggi dari para eksekutif dunia.
Dalam laporan World Global Investment 2019, kita lihat bersama yang pada posisi kiri dengan nomor berwarna kuning adalah peringkat pada 2016.
Kita lihat Amerika Serikat berada pada posisi pertama, Tiongkok kedua, India ketiga.
Indonesia pada tahun lalu 2016 masih berada pada posisi ke-8.
Thailand lebih rendah lagi pada posisi ke-14.
Namun dalam World Investment Report 2017, posisi Indonesia sepanjang periode 2017-2019 diproyeksi akan melesat pada posisi keempat.
Lalu pada posisi pertama masih Amerika Serikat.
Dengan peraihan investment grade tampaknya.
Ini juga bisa memompa lagi kepercayaan investor masuk ke dalam negeri.
Dan jangan lupa, investasi merupakan salah satu modal motor pertumbuhan ekonomi selain konsumen yang begitu rajin berkonsumsi.